Menteri BUMN sekaligus ad interim Menko Maritim dan Investasi Erick Thohir.
Menghadiri penyelenggaraan ajang balap internasional Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Di sirkuit internasional Pertamina Mandalika.
Erick yang juga hadir untuk memberikan piala kepada juara pertama kelas MotoGP.
Menyebutkan bahwa kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Tempat pagelaran balap internasional ini berada.
Masih memiliki sejumlah pekerjaan rumah.
Hal ini disampaikan oleh Menteri BUMN Erick Thohir. Ada eventnya. Makasih ya.
Usai menghadiri jalannya acara balapan Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Cek. Nah, udah baru muncul nih coy suaranya. Sirkuit Minggu sore.
Erick menyebut ada sejumlah evaluasi yang masih harus dibenahi.
Dan diselesaikan di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Evaluasi dilakukan guna untuk memberikan kemudahan aksesibilitas.
Kepada penonton yang tak lain adalah wisatawan.
Erick menyebut evaluasi dilakukan mulai dari
Sistem arus lalu lintas saat acara di sirkuit.
Serta menambahkan sejumlah fasilitas lainnya seperti
Infrastruktur, akomodasi, dan juga tempat wisata lainnya.
Di waktu mendatang.
Baru nanti ada tempat berkuda, lapangan golf.
Dan juga yang kita akan bangun juga di sini.
Fasilitas bagaimana penginapan yang sekarang juga harus terus ditingkatkan.
Jadi memang kawasan Mandalika ini akan kita jadikan bagaimana tempat wisata.
Tapi juga ada entertainment, ada juga sport, tourism.
Kita pastikan bahwa pertumbuhan ekonomi di sini juga buat masyarakat.
Kita ingin mereka menjadi bagian.
Kalau kita lihat bagaimana Bali tumbuh.
Bagaimana juga wilayah-wilayah destinasi wisata.
Ya ini buat masyarakat sekitar.
Jadi ayo bersama-sama kita saling menghargai.